Perdagangan saham 2019 dibuka hari ini dan rencananya perdagangan awal tahun akan dibuka oleh.
Menko Perekonomian Darmin Nasution dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Kita langsung menuju Bursa Efek Indonesia untuk melihat bagaimana jalannya pembukaan perdana.
Atau awal tahun untuk saham 2019 hari ini sudah ada Menteri Keuangan Sri Mulyani di sana.
Ada juga Menko Darmin Nasution dan juga ada Ketua OJK Wimbo Santoso yang akan membuka langsung jalannya.
Perdagangan awal tahun di pasar saham indeks harga saham gabungan? Itu.
Kemudian juga terlihat paralel dengan apa yang dialami, dilalui oleh pasar modal kita. Ada.
Saya kira itu modal yang cukup baik buat kita untuk optimis, karena kalau optimis sekedar optimis saja. Di tahun 2019 ini akan secara resmi dibuka oleh Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Erwin Nasution yang mewakili Presiden
Itu tidak elok juga. Indonesia Joko Widodo. Dan saat ini kita bisa
Optimis ya harus ada dasarnya.
Dasarnya adalah kita melalui tahun 2018 dengan baik.
Kita mengharapkan tahun ini kita mencapai pertumbuhan.
Yang lebih baik lagi.
Yang kita juga sudah mendengar apa yang disampaikan oleh Ketua Dewan Komisioner OJK.
Apa saja yang sudah kita capai.
Harapan ini tentunya hanya bisa dicapai dengan komitmen, kerja keras.
Dan dedikasi yang tinggi dari kita semua.
Khususnya saudara-saudara yang terlibat langsung dalam.
Aktivitas di pasar modal.
Selanjutnya, saudara-saudara, kita tentu saja perlu sekali mengambil langkah-langkah yang mendalam.
Yang akan bisa mempengaruhi kinerja pasar modal kita ke depan.
Pembunyian lonceng sebagai tanda peresmian pembukaan perdagangan Bursa Efek Indonesia tahun 2000.
Dengan dibunyikannya lonceng, maka perdagangan Bursa Efek Indonesia tahun 2019 telah resmi dibuka. Dilanjutkan.
Dengan penandatanganan sertifikat. Kami persilakan. Ini resmi dibuka oleh Menteri Koordinator. Dia nggak di briefing kali.
Kami silakan untuk penandatanganan sertifikat.
Ngomong dong, nggak di briefing sih gue.
Berada di atas panggung untuk menyampaikan sambutan dan kepada para
Pendamping dipersilakan untuk kembali ke tempat duduk semula. Saya. Ini memprediksi pasar modal di tahun 2019 masih memiliki.
Dan hadirin yang kami hormati.
Menteri Keuangan Republik Indonesia yang saya.
Ketua dan anggota Target ini sama seperti target tahun lalu, namun Komisioner Otoritas Jasa Keuangan.
Deputi Senior Gubernur Bank Indonesia.
Para tentu saja direksi Bursa Efek dulu.
Dan SRO yang lain.
Para pegiat Pasar Malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua.
Saya ingin sekali lagi menyampaikan bahwa.
Kita patut bersyukur.
Memulai tahun 2019 ini.
Baik secara umum maupun khususnya di pasar modal.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa Bapak Presiden maupun Bapak Wakil Presiden.
Itu tidak bisa.
Menghadiri acara ini untuk membuka.
Perdagangan di bursa efek kita.
Pada kesempatan ini.
Saya juga mengucapkan selamat tahun baru kembali.
Mari kita sama-sama.
Mengawali langkah kita di awal tahun 2019 ini.
Dengan penuh semangat.
Bahwa tahun ini.
Akan lebih baik.
Dari tahun 2000.
Di tengah ketidakpastian global.
Bahkan bukan hanya ketidakpastian sebetulnya.
Di tengah gejolak.
Karena normalisasi kebijakan moneter.
Di Amerika Serikat.
Dan beberapa negara maju yang lain.
Maupun karena perang dagang.
Begitu juga karena perubahan.
Harga-harga komoditas penting.
Yang juga menyangkut kehidupan kita bernegara.
Kita masih tetap bisa.
Mencapai pertumbuhan ekonomi.
Yang relatif baik.
Mungkin di ASEAN.
Kita untuk kuartal 3.
Agak sedikit di bawah Filipina dan Vietnam.
Tetapi dengan Malaysia dan Thailand.
Pertumbuhan kita lebih baik.
Kita juga bisa.
Dan secara jelas.
Beberapa tahun terakhir.
Inflasi di negeri kita.
Sudah tidak mengkhawatirkan lagi.
Walaupun di sana sini masih ada.
Tertentu. Kalau tahun lalu beras.
Awal tahun ini barangkali.
Awal tahun lalu beras.
Kelihatannya pada tahun.
Awal tahun ini.
Harga telur ayam.
Yang malah meningkat.
Pasti lebih rendah.
Dari tahun lalu.
Karena pada bulan November tahun lalu.
Saya ingat benar.
Inflasi kita itu hampir sama.
Dengan November tahun ini.
Tahun lalu kemudian diikuti oleh.
Gejolak harga beras.
Kenaikan tarif angkutan.
Dan beberapa komoditi.
Seperti ayam dan telur ayam.
Inflasi kita akan.
Dan itu menunjukkan kita semakin berhasil.
Sehingga sudah saatnya barangkali.
Kita mulai menggeser.
Ke arah yang lebih rendah.
Mewujudkan hal-hal yang.
Sifatnya lebih luas.
Dari sekedar pertumbuhan.
Apakah itu menurunkan?
Menurunkan tingkat pengangguran.
Sebetulnya adalah bagian penting.
Dari pertumbuhan ekonomi.
Kita punya modal.
Bahwa tahun 2019 ini.
Kinerja yang lebih baik lagi.
Memang bukan tahun yang mudah.
Apa yang sudah kita lalui.
Yang kemudian kita kenali.
Defisit transaksi berjalan.
Pada waktu di Argentina.
Yang memberikan harapan.
Satu hari kemudian.
Kita juga dikejutkan lagi.
Dengan hal yang menunjukkan.
Baik Presiden Amerika Serikat.
Tantangan yang akan kita hadapi.
Di pasar modal.
Yang bersama-sama dengan.
Di industri jasa keuangan.
Untuk menghadapi tantangan-tantangan tersebut.
Agar kondisi pasar modal.
Beberapa kebijakan yang telah diterbitkan.
Menyangkut sisi supply.
Dengan tidak mengesampingkan.
Pendanaan di pasar modal.
Untuk memberikan kesempatan.
Yang lebih luas.
Skala kecil dan menengah.
Untuk memperoleh pendanaan.
Melalui pasar modal.
OJK juga mengeluarkan.
Dan mempermudah startup.
Yang berbasis teknologi.
Di pasar modal.
Atau yang lebih dikenal.
Tentu akan bisa.
Perkembangan yang lebih sehat.
Juga mengeluarkan ketentuan. UHSP tahun
Yang akan menggali pendanaan.
Di pasar modal.
Melalui penerbitan obligasi.
Aspek kelestarian lingkungan.
Kita juga mencatat.
Ada upaya yang sistematik.
Mendorong pembiayaan jangka panjang.
Apa yang kita kenal.
Di pasar modal.
Transaksi di bursa efek.
Itu yang tadinya.
Menjadi T+2.
Adalah suatu langkah.
Negara-negara di dunia.
Opening Bell Bursa Efek Indonesia 2019 resmi dibuka oleh
Menko Perekonomian Darmin Nasution. Dan tadi di
Sentimen penggerak pasar di tahun 2019 ini.
Salah satunya bagaimana.
Negara, kemudian juga tentang.
Perang dagang antara Amerika Serikat dan Tiongkok dan.
Yang ketiga adalah tentang.
Buka suku bunga acuan Bank.

Yang mengerek pasar.
Dan juga harga komoditas.
Indeks pasar saham di Indonesia.
Menjadi berada di zona negatif.
Pada sepanjang tahun 2018 kemarin.
pada akhir tahun dua ribu delapan belas
Kita kemarin ditutup di zona positif.